Ya, ini jalan panjang dan juga berliku tentunya bagi Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Karena sementara akan mengikuti pilkada juga sedang melakukan proses hukum ini.
Ini adalah sidang yang ke-6 pemirsa.
Sementara itu beberapa hari lagi menghitung hari Pilkada DKI Jakarta juga sudah akan dilakukan.
Tepatnya pada tanggal 15 Februari ya. Iya.
15 Februari sudah di depan mata ya.
Tapi sidang ini akan terus berlanjut, bahkan menurut kuasa hukum dan juga majelis hakimnya akan berlanjut hingga bulan April.
Karena ada 46 saksi yang rencananya akan dihadirkan dalam setiap persidangan berturut-turut.
Coba kita lihat bahwa hari ini Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama sudah melakukan perjalanan.
Dan sudah berada di wilayah Pancoran, Jakarta.
Lokasinya kita ingatkan kembali berada di gedung Kementerian Pertanian yang letaknya di Ragunan, Jakarta.
Itu artinya nanti ia akan memutar balik kemudian melewati daerah Mampang ya, Prap.
Dan masuk ke sana Mampang menuju ke daerah Ragunan, Jakarta Selatan.
Ya, sidang seperti biasa akan dijadwalkan dimulai pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan perjalanan dari Cawang menuju ke Ragunan kurang lebih akan memakan waktu sekitar 20 hingga 30 menit.
Sehingga diperkirakan sekitar 7 atau 8 lewat 15 ya, Ahok akan tiba di Kementerian Pertanian.
Nah, sementara itu kita akan segera bergabung dengan korespondensi.
CNN Indonesia Rifana Pratiwi yang sudah berada di gedung Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Kami mendapatkan informasi bahwa Ahok sedang dalam perjalanan.
Tapi bagaimana situasi di sana?
Karena ini lagi-lagi mendengarkan saksi dari pihak pelapor ya agendanya.
Ya, selamat pagi Prabu dan juga Daniar.
Sidang kasus dugaan penistaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta.
Nonaktif Basuki Cahayapurnama digelar ke-6 kalinya di Auditorium Hall D Gedung Kementerian Pertanian.
Ragunan, Jakarta Selatan.
Dan saat ini saya berada tepat di samping pintu masuk di Auditorium Hall D, Gedung Kementerian Pertanian.
Anda bisa lihat di belakang saya, polisi dari Polda Metro Jaya sudah bersiap-siap.
Ini merupakan pintu masuk yang semestinya Basuki Cahayapurnama sebagai terdakwa memasuki pintu ini.
Namun sama seperti dua sidang sebelumnya pada sidang keempat dan juga sidang kelima.
Basuki Cahayapurnama ini sempat mengecoh wartawan dengan memasuki pintu lain.
Ada dua pintu lainnya.
Ada pintu dari Hall C dan kemudian pintu dari Hall A.
Yang kemungkinan dimasuki oleh Basuki Cahayapurnama sebagai terdakwa.
Dan tadi kami sudah sempat melihat kehadiran dari Ketua Tim Kuasa Hukum Bhinneka Tunggal Ika.
Yang merupakan kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama.
Ada Sira Prayuna, ada juga tadi hadir adik kandung dari Basuki Cahayapurnama.
Vivi Indra Cahayapurnama didampingi oleh tim kuasa hukum yang lain.
Kami juga tadi sempat melihat kehadiran dari tim jaksa penuntut umum yang berjumlah 13 orang jaksa senior.
Namun lagi-lagi mereka tidak ingin memberikan keterangan terhadap wartawan.
Sebelum persidangan dimulai sama seperti dua persidangan sebelumnya.
Dan betul sekali teman-teman bahwa sidang ke-6 kali ini memang memiliki agenda pemeriksaan saksi.
Saksinya adalah saksi-saksi yang diajukan oleh tim jaksa penuntut umum.
Ada 4 orang saksi pelapor dan 2 orang penyidik dari Polresta Bogor.
Yang memang sengaja dihadirkan oleh tim jaksa penuntut umum.
Enam orang saksi tersebut yang pertama adalah Wilyudin Dhani yang merupakan anggota dari GNPF.
Ataupun dari FPI Bogor.
Kemudian ada Ibnu Baskoro, Muhammad Asroy Saputra, dan Iman Sudirman.
Sementara dua orang penyidik polisi dari Polresta Bogor ada Brigadir Polisi Kepala Agung Hermawan.
Dan Bribtu Ahmad Hamdani.
Kami sedang melihat ini sepertinya situasi mulai ramai lagi di depan Hall D.
Kami melihat kedatangan dari tim kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama memang cukup banyak.
Kami melihat kedatangan dari Waketum P3 Humphrey Jemat yang merupakan anggota dari tim advokasi Bhinneka Tunggal.

kami melihat kedatangan dari waketum p tiga humpre jemat yang merupakan anggota dari tim advokasi bineca